Aktif apabila peristiwa yang terjadi memenuhi unsur pidana. LPSK sudah berkoordinasi dengan Polres Metro Jakarta Selatan untuk membantu perlindungan saksi maupun korban. Selasa lalu, LPSK mendapat informasi dari Polres Jakarta Selatan bahwa ada terduga korban pelecehan seksual dalam kasus ini.
LPSK meminta Polres Jakarta Selatan untuk menginformasikan kepada terduga korban apabila membutuhkan pendampingan psikologis.
Meski demikian, LPSK belum bisa menindaklanjuti kasus ini jika status hukum belum naik ke ranah pidana.
Bahwa perlindungan itu dilakukan dalam proses peradilan pidana.
Dengan kata lain, LPSK bisa melakukan perlindungan.
Kalau ada proses pidananya.
Dalam artian ini adalah laporan kepolisian tentu yang mengelola proses pidananya.
Nah, kalau mengajukan permohonan tentu keluarga maupun siapa pun gitu ya.
Yang berhubungan dengan peristiwa ini.
Saya bilang peristiwa karena belum tentu ada tindak pidana untuk yang itu ya maksudnya.
Tetapi siapa pun untuk peristiwa itu bisa mengajukan ke LPSK.
Tidak harus dari kepolisian.
Meskipun salah satu sumbernya bisa saja.
Permohonan perlindungan itu berasal dari kepolisian.